Kok dadaunan teh goyang-goyang? Eleh, aya meong kecil.
Tapi tina hutan aya meong kecil. Aduh, banting taring mata lebar amat. Aduh.
Eta mah berarti maung. Aduh, ampun, maung Irot.
Dinda Subanglarang.
Tidak sepantasnya seorang istri keluar dari kediaman tanpa seizin suaminya.
Apalagi Dinda adalah seorang permaisuri dari seorang raja seperti.
dinda subang lara
Maaf.
dinda subang lara
dinda subang lara
Kakanda.
Dinda tidak bermaksud sedikit pun untuk pergi tanpa seizin Kakanda.
Dinda hanya ingin mencari putra kita.
Maafkan Dinda, Kakanda.
Jangan dimakan saya. Buat saya emang geus kolot tua. Dagingnya juga teh alot. Aduh. Ya, ntar ada teh.
Kamu nya keracunan makan daging saya mah.
Suara Ki Lengser.
Ada apa ya dengannya? Sepertinya minta tolong.
Ki Lengser. Nyai harus menolongnya.
Hati Kang Lengser ambyar.
Ari Nyai teh heran.
Kenapa tuh Aki aya di dieu?
Tadinya kan teh saya menghafal.
Mantra-mantra punya Nyi Iroh.
Tujuan saya teh kalau saya kangen.
kalau saya kangen rindu
kalau saya kangen rindu
Kalau Nyi Iroh tidak ada.
Terus nanti saya kan bisa ketemu selalu dengan Nyi Iroh.
Abo, abo, ternyata setelah saya baca.
Bating, bating, aya di dalam hutan.
Kalau begitu teh.
Mantranya benar-benar manjur.
Aki, lain kali kalau baca itu teh jangan sembarangan ya.
Kan mantra eta kudu dibaca.
Kalau tidak dibaca, bagaimana bisa hafal kalau tidak dibaca?
Kalau mau menghafal teh kudu ada Nyai ya. Nyai teh akan selalu ada di samping Aki.
Hatur nuhun, hatur nuhun. Abah jadi malu hati.
Ayo atuh urang ke istana.
Ayo atuh. Apa ada mantra?
Burinang, Burino makan pepaya di samping.
Jangan duduk, jangan bengong. Sebentar lagi kita berdua mau ngeciling.
Pasukan kita sebenarnya masih banyak.
Aku harus mencari mereka.
Kalian semua tinggallah dulu di sini.
Dan jangan ke mana-mana sebelum aku kembali.
Aku pergi dulu.
Itulah tempat peristirahatan para prajurit Winduhera.
Tapi di mana para prajurit Pajajaran disekap?
Aku harus bisa menemukan mereka.
Dan segera membebaskan mereka.
Prajurit Pajajaran yang sangat kuat.
Ternyata hanya kumpulan orang-orang lemah.
Jasanya kirim ke istana Pajajaran.

Dari mana saja kau, Argadana?
Aku habis memantau pasukan Pajajaran.
Dan ternyata saat ini Kian Santang semakin kuat.
Kita harus bekerja sama untuk membunuhnya.
Jadi kau takut, Arga?
Kian.
Aku
Gusti Prabu Kurandageni.
Gusti sendiri tidak mampu mengalahkan Kian Santang.
Aku hanya ingin tujuan kita berjalan dengan lancar, Gusti.
Dengan menyerangnya bersama-sama.
Kita akan dengan mudah menghabisinya.
Buatlah jebakan untuk menyambut pasukan Pajajaran.
Setelah mereka terperosok, barulah kita menyerangnya.
Paman-paman semua. Tahan amarah.
Kalian. Ingatlah, bukankah
Kalian sendiri yang selalu.
Mereka adalah prajurit-prajurit yang keji dan gampang melukai seseorang.
Lalu, apa bedanya dengan kalian?
Jika kalian membunuh atau melukai mereka, sama saja.
Padahal mereka sudah tidak berdaya.
Memaafkan itu lebih mulia daripada membalas dendam.
Sepertinya mereka haus, ambilkan mereka air.
Raden. Kenapa Raden masih berbaik hati dengan kami?
Padahal kami ini semua sudah jadi musuh Pajajaran.
Paman, aku sama sekali tidak mempunyai dendam kepada kalian.
Aku hanya ingin negeri yang kita cintai ini menjadi aman dan juga damai.
Tiap hal yang terjadi di dunia ini pasti ada sebab dan akibatnya.
Pemberontakan ini ada akibatnya.
Apa selama ini Pajajaran sudah menzolimi kalian semua?
Sehingga kalian melakukan pemberontakan ini.
Sampaikanlah kepadaku.
Insya Allah, aku akan menyampaikannya kepada Ayahanda Prabu Siliwangi.
Agar semuanya diperbaiki.
Aku sama sekali tidak akan.
maka ternyata gak ada masalah
Sampai jumpa.